Jelaskan padaku, Askol. Kenapa anak itu masih hidup?
Maafkan saya, Kanjeng Ratu. Tapi ada sesuatu yang sangat penting, Kanjeng Ratu.
Kamu selalu saja mengecewakanku, Waskolo. Selalu saja.
Tolong dengarkan penjelasan saya dulu, Kanjeng Ratu.
Tidak, mengapa semuanya jadi seperti ini?
Mas Aryo, maafkan kejadian tadi siang ya.
Sudahlah. Jangan kamu khawatirkan aku, Nawangsi.
Kamu harus lebih berhati-hati menjaga kesaktian kamu.
Tapi untuk apa aku punya kesaktian kalau aku tidak bisa membantu orang lain?
Bersabarlah, Nawangsi. Kita tidak tahu dari mana asal-usul kesaktian kamu.
Kamu lihat sendiri kan, makhluk mengerikan tadi hanya mengincar kamu.
Dan makhluk mengerikan lainnya sudah menunggumu di dalam.
Nah, sekarang masakan Biung sudah siap semua.
Kita lihat rencana Biung pasti menyenangkan.
itu dia pak
Biung sudah buat masakan kesukaan kamu.
Ada ikan, ada tempe.
Biung, kenapa Biung baik sekali?
Apa ada Bopo di rumah?
Memangnya kenapa? Biung nggak boleh baik sama kamu.
Kamu perlu.

Biung sudah masak ikan kesukaan kamu.
Ini paling enak sekali.
Maafkan saya.
Kanjeng Ratu.
Yang sangat penting.
Kanjeng Ratu. Kamu selalu.
tidak mem culminitas
bum yang lain
Waskolo selalu saja.
Tolong dengarkan penjelasan.
Saya dulu, Kanjeng Ratu.
Sepertinya aku merasakan jiwa yang sesat, Waskolo.
Kuat sekali, Waskol.
Apa dia manusia yang kamu sediakan untukku, Waskolo?
Saya belum tahu, Kanjeng Ratu.
Kalau begitu, bawa dia ke hadapanku, Waskolo.
Karena suasana hatiku sedang baik.
Kamu jangan kecewakan aku lagi, Waskolo.
Baik, Kanjeng Ratu. Baik.
Hahaha.
Atau kamu tidak percaya sama
Biung takut Biung racuni.
Kalau begitu Biung makan ya.
Lihat nih, Biung makan. Enak sekali. Sinta coba.
Ini enak sekali.
Enak sekali, Biung.
Masak masakan ini dengan tulus hati untuk kamu.
Ini Biung ambil.
Bahagia.
Rasanya makan ikan sahabat kamu sendiri?
Maksud Biung? Ikan mas itu adalah sahabatmu, bukan?
ini sudah menempian
Dan kali ini kita sedang makan.
kamu tidak boleh bersimpati jangan sekali
Nih.

Aku benar-benar tidak menyangka akan jadi seperti ini.
Aku hanya ingin wajahku tetap cantik.
Tapi kenapa semuanya jadi seperti ini?
Itu manusia benar-benar yang aku maksud.
Kalau memang aku berhasil.
Kanjeng Ratu akan memaafkanku.
selamat datang anakku
aku akan membantumu
Tenang, anakku. Aku akan membantumu.
Maafkan aku, sahabatku. Maafkan aku. Maafkan aku. Sudah, Nawangsi, berhentilah menangis.
Kelak kita akan mengetahui arti semua ini.
Andaikan kamu tahu perasaanku padamu, Nawangsi.